Mantan Cawapres Sandiaga Uno meminta masyarakat untuk memberikan kesempatan kepada para menteri dan wakilnya saat ini.
Untuk menunjukkan kinerjanya terlebih dahulu sesuai visi misi Presiden Joko Widodo.
Hal itu diungkapkan mantan Cawapres Sandiaga Uno saat menghadiri orasi ilmiah wisuda sebuah perguruan tinggi di Cilegon, Banten.
Menurut Sandi, masyarakat harus memberikan kesempatan para menteri bekerja untuk menunjukkan kinerjanya.
Baru setelah melalui masa 6 bulan, kinerja kabinet dievaluasi total.
Menteri dan wakilnya yang tak berhasil menunjukkan kinerjanya harus diganti.
Sandiaga Uno juga menegaskan dirinya siap membantu kabinet dengan program UMKM-nya.
Saya ingin mengajak kita semua untuk memberikan kesempatan mereka bekerja.
Jangan terlalu banyak berkomentar.
Terutama sekarang kan.
Kita khawatir ada perlambatan ekonomi, ada tantangan-tantangan yang dihadapi eksternal maupun internal.
Jangan terlalu kita bebani para menteri yang sudah ditunjuk ini dengan komentar-komentar yang akan membuat lebih gaduh dan kisruh.
Jadi kita biarkan mereka.